Ya, sebagai rempah, keluak yang juga populer dengan sebutan kluwak dan juga kluwek memiliki cangkang yang keras.
Jadi harus butuh satu pemain yang agak tengil.
Nah, Ibu, memang kalau kita lihat situasi akhir-akhir ini itu kan.
Sebelum masuk ya, selalu kayak gitu ya.
Tapi untuk pendengar kami misalnya.